Presiden Joko Widodo meninjau vaksinasi massal COVID-19 di Kota Bekasi, Jawa Barat, Senin pagi.
Presiden berharap dengan berlangsungnya proses vaksinasi, kekebalan komunal atau herd immunity dapat segera tercapai.
Presiden Jokowi didampingi Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, dan Wali Kota Bekasi Rahmat Effendi.
Meninjau vaksinasi massal di Stadion Patriot Candrabaga, Bekasi.
Vaksinasi diperuntukkan bagi masyarakat umum, kaum lansia, pelayan publik, karyawan, tenan, dan penyandang disabilitas.
Setelah melihat langsung vaksinasi di stadion, Jokowi juga melakukan telekonferensi untuk mengecek proses vaksinasi di Puskesmas Mustika Jaya Kota Bekasi dan Rumah Sakit Mitra Keluarga Bekasi Timur.
Dengan proses vaksinasi kali ini, Presiden Jokowi berharap dapat meningkatkan herd immunity di tanah air.
Kota Bekasi. Kita berharap dengan model seperti yang ada di Bekasi ini bisa diterapkan di kota dan kabupaten yang lain.
Sehingga vaksinasi berlangsung dalam jumlah yang banyak.
Sini tadi Pak Wali Kota menyampaikan sehari bisa 10.000 dan kita harapkan.
Segera bisa mencapai kekebalan komunal, herd immunity, dan kita berharap penyebaran COVID bisa kita hambat penyebarannya.